Menyambut Hari Buku Nasional, pemerintah Kabupaten Gresik, Jawa Timur membuat perpustakaan mini di halte dan lapas.
Sedikitnya 500 buku disediakan di tempat terbuka untuk merangsang minat sekaligus meningkatkan budaya baca masyarakat Gresik.
Halte di Jalan Veteran Kebomas Gresik, Jawa Timur berubah menjadi perpustakaan mini.
Berbagai jenis buku, mulai dari buku bacaan tentang agama, sosial, hingga keterampilan bisa dibaca masyarakat secara gratis.
Ternyata, perpustakaan mini buatan pemerintah Kabupaten Gresik ini juga hadir di Jalan Raya Randu Agung, Jalan Jaksa Agung, di Pelabuhan Gresik, dan di Kepulauan Bawean Gresik.
Bupati Gresik Sambari Halim Radianto menyatakan tidak khawatir buku-buku di perpustakaan mini di halte hilang atau dibawa pulang warga.
Alasannya, buku di perpustakaan mini halte sengaja diperuntukkan untuk warga Gresik.
Buku yang berkurang di tempat-tempat yang sudah kami siapkan itu tidak hilang.
Buku itu dibawa pulang bagi yang suka membaca.
Jadi pemerintah Kabupaten Gresik bersyukur dan berterima kasih bagi masyarakat yang mungkin tidak selesai untuk membaca dan masih kepingin melanjutkan.
Pemerintah Kabupaten Gresik juga membuat perpustakaan mini di Lapas Cerme.
Saifuddin Zuhri adalah salah satu warga binaan yang mengaku sangat terbantu dengan adanya perpustakaan mini di lingkungan lapas ini.
Ini manfaatnya sangat banyak sekali, Pak.
Yang mana bisa dimanfaatkan oleh warga binaan setelah selesai jamaah sholat.
Fardu baik zuhur ataupun asar setelah ba'da salat.
Baik yang dibaca itu tentang masalah ilmu agama.
Ataupun masalah teori-teori kewiraswastaan, Pak.
Karena yang mana dari warga binaan sendiri aja ingin punya bekal lah.
Kepingin punya bekal.
ya ingin punya bekal
Lapas juga menganggap perpustakaan mini di lapas dapat menumbuhkan minat baca terhadap warga binaan lapas.
Saya berharap dengan Hari Buku Nasional ini seluruh warga binaan pemasyarakatan sangat sangat semakin mencintai membaca.
Saat ini ada sekitar 500 buku tersebar di sejumlah perpustakaan mini halte dan lapas.
Perpustakaan mini ini diharapkan dapat merangsang minat dan meningkatkan budaya baca masyarakat Gresik.